Memasuki masa mudik, Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur bersiap menampung lonjakan jumlah pemudik yang diprediksi berasal dari imbas mahalnya harga tiket pesawat terbang.
Menjelang masa mudik, suasana di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur, Minggu pagi masih terpantau normal.
Data dari Pusat Informasi Dinas Perhubungan Terminal Terpadu Pulo Gebang mencatat, setiap hari ada 3.500 jadwal keberangkatan dengan 250 unit bus.
Adapun pada masa mudik, berdasarkan data arus mudik 2018, rata-rata per hari ada 14.000 jadwal keberangkatan dengan 300 unit bus.
Sampai 20%. Menurut anggota staf operasional.
Dinas Perhubungan Terminal Terpadu Pulo Gebang, Lianto Sihombing.
Lonjakan jumlah pemudik pada 2019 disebabkan oleh meningkatnya animo masyarakat terhadap jalan tol Trans Jawa.
Dan hijrahnya pengguna pesawat terbang menggunakan bus akibat mahalnya harga tiket.
Kalau dari kita lihat di media ya, baik di media elektronik.
Ya, bahwa kebijakan dari baik dari kepolisian mungkin maupun dari kementerian.
Adanya akses untuk ke Jawa itu dengan membuka.
Satu jalur itu bisa jadi meningkatkan animo dari masyarakat untuk melakukan.
Untuk berangkat ke Jawa itu dengan moda transportasi darat.
Di samping itu dengan mahalnya harga tiket pesawat.
Kemungkinan ini prediksi pasti lebih meningkat dari tahun yang lalu.
Mahalnya harga tiket pesawat salah satunya dirasakan oleh Daryl Muhammad.
Sebelumnya, ia selalu mudik ke Kudus, Jawa Tengah menggunakan pesawat terbang.
Namun sejak harga tiketnya naik, Daryl beralih menggunakan moda transportasi bus.
Bedanya lumayan jauh, Mas, dari.
Kan yang komplain kan bukan saya aja kan, yang orang banyak.
Jadi ya apa kerasanya itu hampir semua.
Semua kalangan kan gitu.
Iyalah.
Kalau naik bus ada macet.
Cuma kan kita antisipasinya juga dari pesawat harganya tuh.
Siapa tahu kan kalau hamin berapa.

iya lah itu
iya lah itu
tiba tiba harga tiketnya melonjak kan harganya

Memang sih kalau masalah untuk menstabilkan harga sih agak susah ya.
Cuma harapannya kita kan agak diturunin dikit lah.
Kan ekonomi kita kan sekarang kan udah lumayan sih.
Maksudnya udah stabil katanya kan.
Tapi kok masih kayak gini kan gitu.
Bandara udah banyak kan gitu.
itu aja sih
Sih.
Iya, lebih murah lah.
Ya setidaknya bisa diterima lah gitu.
Bagi Daryl, lebih baik mudik lebih awal dengan menumpang bus daripada menggunakan pesawat yang harga tiketnya mahal.
Arief Kurniawan, Ardianto, Jakarta.